Seorang anak perempuan berusia 7 tahun ditemukan tewas dalam kondisi sudah kering di sebuah kamar.
Rumahnya di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah pada Minggu malam.
Diduga mayat tersebut sengaja disimpan dan meninggal sudah lebih dari 4 bulan lalu.
Suasana haru terlihat saat jenazah anak perempuan bernama Aisyah Latifatul Humairah.
Korban dugaan pembunuhan diturunkan dari mobil jenazah Senin sore.
Korban yang masih berusia 7 tahun diketahui meninggal dunia di sebuah kamar rumahnya di Desa Bejen, Temanggung, Jawa Tengah.
Diduga gadis cilik tersebut sudah meninggal selama lebih dari 4 bulan dan sengaja disimpan oleh kedua orang tuanya di dalam sebuah kamar di rumahnya.
Menurut pengakuan paman korban, Marianto, mayat korban ditemukan setelah sejumlah saudara korban curiga karena korban tidak terlihat sejak Januari lalu.
Setiap ditanyakan ke orang tuanya, selalu dijawab korban sedang berada di rumah.
Kakeknya. Kecurigaan keluarga semakin bertambah ketika saat Lebaran korban tidak ada di rumah kakeknya.
Saat dicari, korban ditemukan di rumahnya sudah membusuk di dalam sebuah kamar.
Ternyata di sana terbongkar kalau Aisyah itu benar-benar tidak ada di sana.
Karena kalau di sana mungkin dari bibinya itu sering main ke sana kok gak pernah kelihatan si Aisyah.
Hingga Selasa siang, polisi terus melakukan penyelidikan dan mengumpulkan
Saksi-saksi terkait kasus tersebut.
Kapolres Temanggung AKBP Beni Setiawadi menyatakan,
Dugaan awal dari kasus tersebut adalah orang tua korban terpengaruh bujuk rayu seorang dukun.
Untuk melakukan ruwat terhadap korban dengan cara menenggelamkan kepala korban ke dalam air.
Lantaran diyakini anak tersebut nakal dan dihinggapi makhluk halus.
Wah, itu anak yang sedang dihinggapi dari dunia lain.
Untuk dilakukan apa namanya?
Ruwat. Nah, ruwatnya bentuknya ditenggelamkan, terus kemudian nanti diangkat. Nah.
Selain menunggu hasil otopsi, polisi telah menahan 4 orang.
Yaitu kedua orang tua korban dan dua tetangga korban. Heri Sugiarto, Temanggung, Jawa Tengah.